anda lupa kejadian yang kemarin di aglone maresida
Nino, Papa Surya, Andin. Udah banyak yang tahu tempat tinggal Mama.
Kayaknya aku harus pindahin mama sama Rena deh.
Mama udah oke.
Tadi dokter juga udah kasih obat lagi buat mama.
Thanks for asking.
Ya, syukur lama kalau kayak gitu.
Ini sekalian Al juga mau bilang ke mama.
Mama pindah ke rumah yang lebih besar ya.
Mama udah betah di sini.
Ya mungkin mama butuh suasana baru.
Mama udah nyaman di sini.
Mama ini gimana? Kan yang pakai mobil itu nggak cuma aku aja, mah.
Banyak yang pakai.
Oh ya gimana Ma? Mama mau pindah nggak?
Kan mama udah bilang dari tadi.
Mama gak mau pindah.
Yaudah, selamat istirahat ya, Ma.
Mama gak mau pindah lagi.
aku mau pindah lagi
assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh
Asal.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Hari ini hari ulang tahun Nindi.
Coba aja kalau misalkan kamu masih ada, sayang.
mama pasti gak akan sesedih nih
Selama ini aku gak pernah bikin perayaan ulang tahun.
Jadi aku mau buat sekarang.
Ini aku lagi bikin kue ulang tahun.
Kue ulang tahun. Siapa yang ulang tahun, Mbak?
Almarhum anak aku.
Mbak Andin sebelumnya punya anak.
Iya, berapa tahun yang lalu.
Tapi lahir prematur.
Dan gak lama kemudian dia meninggal.
Kok jadi sedih?
Ya, Mbak Andinnya jadi.
Kiki jadi nggak tega kan mau nanya nanya yang lain lagi.
Andin ke mana?
Biasanya jam segini udah bawel.
Papanya Aladin ada di sini.
Kiki tahu kalau Mas Al lagi nyariin Mbak Andin, ya kan?
Mbak Andinnya lagi di dapur, Mas.
Tapi mukanya Mbak Andin lagi sedih banget, Mas.
Kiki gak tega liatnya.